Menjelang sidang pra-peradilan kasus korupsi dana hibah Kadin Jatim Selasa besok,
Kuasa hukum Lanyalla Mattalitti mengaku siap bertarung.
10 kuasa hukum Lanyala dipastikan hadir dan telah mempersiapkan dalil-dalil.
Untuk memperkuat klaim mereka bahwa Kejaksaan Tinggi telah melanggar hak tersangka.
Kuasa hukum Lanyala berharap Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menghadiri persidangan besok.
Kemudian kita ingin menjelaskan sama persidangan bahwa apa yang dilakukan oleh termohon.
Itu adalah pelanggaran terhadap hak seorang tersangka.
Nah, kalau haknya saja sudah kita persoalkan.
Mestinya kejaksaan tidak mengambil langkah-langkah hukum selanjutnya.
Karena itu ada dalam permintaan kita.
Segala tindakan hukum berikutnya harus dinyatakan batal.